Amerika Serikat, Inggris, dan Kanada kompak meninggalkan ruangan saat perwakilan Rusia berbicara di tengah-tengah pertemuan kedua jalur keuangan G20 di Washington DC, Amerika Serikat pada Rabu.
Sebelum dimulainya pertemuan, Sri Mulyani yang memimpin pertemuan di Washington memahami akan ada sejumlah skenario terkait dengan sikap kelompok negara Barat atas kehadiran Rusia di forum tersebut.
Sri Mulyani juga memastikan ketegangan itu tidak akan mengganggu kelancaran pertemuan tersebut.
Ia mengaku tidak begitu terkejut saat ketiga negara maju memutuskan meninggalkan ruangan.
Sri Mulyani menyebut forum G20 kali ini menghadapi tantangan yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Sejauh ini para anggota menunjukkan pandangan tentang pentingnya menjaga kerjasama untuk mengatasi masalah yang memperlambat pertumbuhan ekonomi global.
All members see the G20 is a very important forum, a premier.
Economic Cooperation.
Forum for us to discuss both in terms of the risk as well as how we should coordinate and collaborate together. I think that
Something which is really very strongly expressed during the meeting. So I'm
Confidence that this will not erode the cooperation as well as the role of the G20.